Berjaga-jaga untuk apa, Pak?
Berjaga-jaga karena terjadi penembakan itu?
Ya, maksudnya yang Bapak sampaikan berjaga-jaga apa?
Berjaga-jaga untuk menghindari orang masuk kah atau bagaimana?
Justru saya mencari karena mengharapkan bahwa ada Romer dan supaya masuk, Pak.
Untuk membantu paling tidak di dalam.
Tadi itu semua sudah, pengacaramu pun sudah ke sana, ke lokasi.
Dari tempatmu berdiri dengan terdakwa berdiri.
Dengan siapa namanya, RE berdiri dengan FS berdiri itu.
Kalau dihitung pakai meter kurang lebih 2 meter.
Itu kalau dihitung pakai meter.
Nah, jarak pandang saya yakin pasti bagus.
Kecuali kamu udah pakai kacamata atau rabun.
Nah, tadi kamu menjelaskan bahwa tidak melihat FS waktu pada saat menghampiri korban.
Saya tegaskan sama kamu.
Apakah saat itu memang kamu tidak melihat atau sengaja kamu tidak mau melihat atau seperti apa?
Jadi sudah saya sampaikan, saya tidak melihat Pak FS pada saat yang disampaikan oleh Richard bahwa beliau menembak Joshua ya.
Saya tidak melihat karena memang pada saat itu saya sempat ke dapur itu, Pak.
Saya tidak tahu yang terjadi.
Bagaimana saya bisa melihat ke belakang sedangkan mata saya menuju ke arah dapur seperti itu.
Kamu ke dapur itu saat RE menembak, setelah menembak, atau saat FS menghampiri?
Jadi kejadian itu kan berlangsung cepat.
cepat dia tahu cepat

Jadi yang saya lihat itu kan saudara Richard kan menembak sampai, kalau yang sepenglihatan saya sampai ke
Sebelah tangga sampai.
Lah, pada saat itu saya ke belakang karena mendengar suara itu, Pak.
Tadi kamu lihat enggak FS masuk ke dalam rumah?
Saya tidak memperhatikan Pak FS waktu masuk.
Jadi pada waktu Om Kuat menyampaikan bahwa.
Saya dipanggil Bapak bersama Joshua.

Kalau FS, Pak FS masuk gitu. Tapi saat ketemu di dalam, kamu lihat? Ada Bapak, ada. Iya, Ada. Ada.
Saya mau nanyakan, kamu lihat nggak si FS itu megang senjata?
Menembak dinding pakai senjata, Pak? Enggak, memegang senjata pada saat kamu masuk. Sebelum
Menembak? Tidak, tidak melihat, Pak. Di badannya kan cuma 2 meter jaraknya itu. Di
Badannya. Kalau polisi itu kan naruh di sini biasa pasti kelihatan lah ada jendul-jendul handphone.
Aja ditaruh di sini kelihatan kok. Mohon izin Pak, jadi saya masuk itu bukan terus saya berdiri terus lama.
Terus saya perhatikan gitu, enggak Pak. Saya itu jalan dari dapur, jalan, begitu sampai.
Detik terjadi penembakan, bukan saya sampai terus saya lihat-lihat, bukan seperti itu, Pak.
Jadi kamu tidak mendengar atau menyaksikan bahwa
FS itu berteriak jongkok atau apa? Jongkok saya sampaikan, saya mendengar. Mendengar. Jongkok. Melihat.
Digiring kayak gini. Waktu saya masuk Joshua sudah ada di depan, jadi saya tidak melihat Bapak.
Giring seperti ini. Kan beriringan masuk.
Saya paling belakang, Pak, saya menyusul, saya tidak bersama, jadi mereka sudah masuk duluan, saya baru.
Masuk, Pak, seperti itu. Tapi kan jarakmu setidaknya cuma 1 meter 2 meter.
Dari? Dari masuknya.